Lantas, berapa sesungguhnya harga yang dipatok sindikat penjualan data nasabah?
Dari mana celah kejahatan tersebut bersumber?
Tarif bisnis data nasabah kita lihat bersama.
Jadi ini menarik ya, mungkin Anda adalah orang yang sering mendapat telepon.
Halo, selamat sore Bapak Ibu.
Kami dari PT XXX kami menawarkan dana murah.
Dengan bunga hanya sekian persen, Ibu bisa mendapatkan dana cash apabila dibutuhkan.
Atau banyak sekali motifnya.
Dan Anda langsung kaget gitu loh, dari mana sih dia tahu nomor telepon saya?
Ternyata dibalik itu semua, atau mungkin sering terganggu juga ya.
Sedang kerja atau sedang ketemu klien gitu, ternyata ditelepon.
Telepon-teleponnya hampir mirip, hampir serupa.
Ternyata ada bisnisnya di sana.
Bisnisnya seperti apa?
Bisnis data nasabah ini ternyata ada nilainya, bos.
Jadi nggak ada yang gratis.
Dan itulah mengapa ini menjadi salah satu dalam tanda petik profesi kayaknya ya.
Kita lihat bersama.
Dan dibongkarnya oleh Barreskrim Polri terkait sindikat tersebut.
Menarik untuk kita lihat berapa sesungguhnya tarif yang ditetapkan oleh sindikat tersebut.
Ternyata 1.000 data nasabah, nomor telepon saya, Anda, mungkin berapa orang lagi.
Sekitar 1.000 itu dipatok menjadi sekitar 350 ribu.

Dan kemudian kalau misalnya untuk 100 ribu nasabah itu lebih besar lagi.
Yaitu sekitar 1,1 juta rupiah.
Dan yang menarik, data terakhir dari Bank Indonesia menunjukkan.
Untuk pemilik bank saja, misalnya kita geser ke pemilik bank saja.
Karena kita belum bicara data pemilik rumah mewah, properti dan lain sebagainya gitu ya.
Bila misalnya dari 100 ribu kita ambil data yang ini saja ya.
Dari sekitar lebih dari 100 miliar ya data nasabah pemilik bank.
Itu dirupiahkan atau misalnya kita ukur saja bila dia ambil yang grosiran ya.
100 ribu itu yang grosiran karena 1,1 juta.
Itu bisa memperoleh lebih dari 1 miliar rupiah uangnya gitu.
Ya itu aja tinggal nyebar-nyebarin nomor-nomor.
Telepon kita aja gitu kan. Lalu kemudian kalau kita ambil, dia ngambil eceran misalnya.
Per 1.000 nasabah dengan tarif 350 ribu, berapa yang bisa dia dapat tuh lebih dari 35 miliar rupiah.
Kalau ini pakai data perbankan saja, jadi nasabah bank saja ya sekitar 100 juta.
Atau ya 100 juta. Jadi kalau misalnya kita kalikan itu bisa dapatnya miliaran rupiah.
Bisnisnya kayak apa ya, jual beli data nasabah aja gitu, diteleponin.
ternyata itu tidak ada yang gratis

Kita ingin tahu celah kejahatan.
Bisnis data nasabah itu seperti apa sih?
Menurut Bareskrim Polri, kemudian juga menurut Otoritas Jasa Keuangan.
Ada beberapa sesungguhnya potensinya.
Yang pertama, kalau Anda misalnya menjadi nasabah perbankan.
Anda pasti ada menandatangani, mungkin kita nggak terlalu perhatian.
Kadang kan itu panjang banget.
Biasanya ada term and condition yang harus kita tanda tanganin.
Kita tanda tangin aja, ada klausulnya, yaitu kita memberikan izin kepada bank.
Untuk menggunakan informasi data kita, data nasabah untuk kepentingan pemasaran.
Gitu. Jadi kalau mereka punya produk lain.
Itu kita memberi izin pada mereka untuk menghubungi kita.
Kalau sebatas itu kepada banknya mungkin kita masih so-so.
Tapi kalau kemudian itu diperjualbelikan ke tangan ketiga.
Itu kan menjadi sebuah hal yang sangat mengganggu dan itu menurunkan trust kita.
Jadi klausul itu ternyata tanpa kita sadari ini menurut OJK.
Ada di sana term and condition kalau Anda buka rekening baru.
Atau Anda mendapatkan fasilitas lain dari bank.
Itu ada term and condition bahwa Anda memberikan izin kepada bank gitu.
Lalu kemudian toko penjualan pulsa.
Ini juga menjadi salah satu sasaran juga.
Karena kan ada nomor tuh.
Kalau Anda berapa nomornya Mbak disebutin kan, ditulis gitu.
Nomor itu yang ada di buku kadang kan manual ya.
Toko-toko di pinggir jalan itu untuk isi ulang.
Walaupun sekarang kita banyak isi juga misalnya melalui ATM ataupun m banking.
Tapi kan masih banyak tuh.
Nah, itu dikumpulkan nomor-nomornya.
Itu juga bisa menjadi celah kejahatan jual beli.
Lalu ada juga jaringan promosi di mall.
Kalau misalnya Anda jalan ke mall sama keluarga.
Ada jual apartemen, ada jual mobil atau pameran apa gitu.
Itu menjadi celah juga untuk mereka mendapatkan kesempatan mendapatkan nomor Anda.
Karena misalnya nomor telepon, nama, kemudian keterangan-keterangan lain mengenai data Anda.
Yang harusnya itu sangat dijaga, sangat hati-hati.
Karena kemungkinan kalau jual beli data nasabah hanya di telepon aja.
Ditawarin misalnya untuk proyek ataupun juga maksud saya ada produk-produk mereka gitu.
Tapi kalau digunakan lebih dari itu untuk modus-modus kejahatan lain.
Itu kan jadi lebih berbahaya.
Jadi ada baiknya memang kita lebih berhati.
Hati untuk membagikan data apa pun yang kita punya sebagai nasabahkah.
Jadi lihatlah dengan sangat berhati-hati.
Dan pemerintah juga ini harus menjadi warning juga.
Seperti apa sesungguhnya sindikat ini membuka sebuah evaluasi baru bagi pemerintah.
Kemudian juga otoritas yang mengawasi.
Kemudian juga pelaku usaha agar lebih memberikan secure yang lebih baik lagi.
Bagi nasabah, kemudian juga bagi konsumen produk apa pun yang Anda jual kepada masyarakat di Indonesia.